Gara-gara memakai headset, seorang pria di Madiun, Jawa Timur tewas tertabrak kereta api pada Selasa malam.
Menurut warga, sebelumnya pria tersebut mengendarai sepeda motor dan berhenti di dekat rel kereta dengan menggunakan headset di telinganya.
Kemudian korban berjalan ke arah rel kereta api.
Tak lama kemudian melaju kereta api dari arah Surabaya tujuan Jakarta dengan kecepatan tinggi.